Inilah rekaman kamera pengawas saat mantan pesepak bola dan juga pemain sinetron Claudio Martinez.
Menjadi korban penganiayaan oleh sejumlah orang di kawasan Megakuningan, Setiabudi, Jakarta Selatan.
Sabtu dini hari lalu.
Akibat pengeroyokan tersebut, korban mengalami luka serius pada bagian mata kanan dan hidung.
Hingga dilarikan ke Rumah Sakit Pertamina, Jakarta Selatan.
Istri korban yang ditemui Senin sore mengatakan korban yang saat itu akan menghadiri sebuah acara.
Tiba-tiba dianiaya beberapa orang.
Sebelumnya, korban sempat terlibat salah paham dengan salah satu staf bar di sebuah klub malam.
Cuma ada masalah miskomunikasi dan pada saat kejadian kita sudah minta maaf.
Tapi terus pemukulan bertubi-tubi tetap terus dilakukan oleh mereka.
Ditreskrimum Polda Metro Jaya tengah melakukan penyelidikan terkait laporan yang dilayangkan Claudio Martinez pada Sabtu lalu.
Penyidik juga akan mengungkap para pelaku yang terlibat dalam peristiwa pengeroyokan tersebut secepatnya.
Laporan yang dilayangkan ke Polda Metro atau dibuat itu dilakukan oleh seorang wanita, ya, istri daripada Saudara Claudio Martinez.
Medis lebih lanjut, saat ini korban sedang melakukan CT scan pada bagian kepala di Rumah Sakit Pusat Pertamina, Jakarta Selatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.